Acara dengan tajuk Munajat 212 sampai dengan saat ini tengah berlangsung di Monas, Jakarta Pusat.
Dan saat gagasan ini dilontarkan, berkembang pertanyaan di berbagai pihak, terutama
Mengingat ini adalah di tengah-tengah pesta demokrasi.
Dan acara apa pun tentunya atau gerakan apa pun menjadi sangat mudah untuk dipolitisasi.
Lalu benarkah dugaan atau ada dugaan balutan politik dalam langkah PA 212 ini?
Bukan saya yang akan menjawab, kita akan gali dan tanya bersama dengan tiga tamu saya pada malam hari ini di studio CNN Indonesia.
Ada Asep Syaripudin yang merupakan Wakil Ketua Umum PA 212. Selamat malam.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ada juga Mas Adi Prayitno, analis politik UIN Syarif Hidayatullah. Selamat malam.
Assalamualaikum Mas Adi.
Dan juga bergabung bersama kami di Bandung, Jawa Barat.
Ada Usama Hisyam, Ketua Umum Majelis Munajat Indonesia Berkah.
Selamat malam, Assalamualaikum Pak Hisham.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat malam. Alhamdulillah ya Pak ya.
Terima kasih telah bergabung bersama kami, Pak.
Walaupun berada di region yang berbeda ya pada malam hari ini.
Saya mau ke Pak Asep dulu ya.
Dan juga Pak Usama sih sebenarnya Pak Asep dulu sih untuk mengingat tentang hari atau hari ini.
Dilaksanakan Munajat 212 ini.
Saya sih sebenarnya penasaran ya Pak ya.
Dengan tagline ada atau mungkin lebih tepat.
Kalau misalnya kita dengar dulu sih.
Video ajakan dari Habib Rizik Syihab yang berada di Mekah saat ini.
Sekali lagi, insya Allah.
21 Februari.
2019 malam Jumat.
Yaitu akan digelar acara Malam Munajat 212.
Untuk mengetuk pintu langit, yaitu untuk.
Mengetuk pintu.
Rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk keselamatan agama.
Bangsa dan negara tercinta Republik Indonesia.
Nah, jadi ikhlaskan niat, ikhlaskan niat dari rumah, kehadiran kita semata-mata untuk bermunajat kepada Allah Subhanahu wa taala, untuk memohon kepada Allah Subhanahu wa taala dengan penuh pengharapan agar Allah Subhanahu wa taala menyelamatkan agama kita, bangsa kita, negara kita, rakyat kita, dan menjadikan Indonesia sebagai baldah.
Ya Pak Asep, ini tujuan acara atau Munajat 212 ini ke mana sih Pak?
Kalau misalnya tadi mendengar ucapan Rizik Syihab.
Ada kata-kata menyelamatkan bangsa dan negara.
Pertama perlu saya jelaskan.
Acara malam ini adalah Munajat 212.
Nah, 212 ini diambil bukan karena.
Panitia munajat itu Persaudaraan Alumni 212.
Panitia kegiatan Munajat 212 ini adalah MUI DKI.
Bekerja sama dengan L.
Lembaga Dakwah Front.
LDF itu adalah badan otonomnya Front Pembela Islam.
Menggunakan 212 karena pada malam ini tanggal 21 Februari 2000.
Jadi clear bahwa acara ini adalah digagas oleh MUI DKI dan LDF.
Tidak ada hubungan atau kaitannya.
Ada pun 212 itu diminta bantuan, kemudian kita support kegiatan ini.
Lalu kemudian ketua umum P212.
Ustaz Slamet Ma'arif diminta menjadi panitia pengarah.
Nah, kami melihat berdasarkan rundown yang kami terima.
Bahwa acara Munajat 212 ini terdiri daripada beberapa rangkaian kegiatan.
Di antaranya ada sholat maghrib berjamaah.
Kemudian ada zikir, ada sholawat, ada sholat isya berjamaah.
Kemudian ada sambutan dari Ketua Umum MUI DKI.
Ada sambutan dari Gubernur DKI Pak Anies Baswedan.
Kemudian ada tabligh akbar.
Lalu kemudian.
Apa maksud dan tujuan daripada Munajat 212 ini?
Adalah dalam rangka untuk menggetuk pintu langit.
Agar Allah memberikan rahmat.
Kita mendapatkan keriduan dari Allah Subhanahu wa taala.
Bangsa Indonesia menjadi bangsa yang maslahat.
Bangsa yang selamat.
Kemudian umat Islam menjadi umat Islam yang jaya.
Dan kemudian Islam pun tegak di negeri ini.
Nah, oleh karena itu, karena melihat maksud dan tujuan yang begitu mulia daripada panitia.
Maka 212 mensupport kegiatan ini.
Nah, jadi kita mendukung acara munajat ini.
Karena kita melihat ada banyak berbagai rangkaian acara.
Yang menurut kita ini sangat mulia dan positif.
Kita bisa melihat di monitor saat ini.
Ada Ketua Umum PAN Zulkifli Hasan yang hadir dalam Munajat 212 ini.
Memang diundang ya Pak ya?
Kalau dengan ketua umum parpol lain seperti apa?
Sepengetahuan kami, pihak panitia ini mengundang.

dan para negarawan negarawan
Habaib, para asatid, para tokoh-tokoh bangsa dan para negarawan-negarawan.
Jadi tidak hanya dari partai politik tertentu.
Ya, dengan hadirnya Pak Zulkifli.
Saya kira bisa jadi Pak Zulkifli itu diundangkan.
Dan pantas untuk diundang karena beliau adalah sebagai ketua MPR RI.
Oke, kita ke Pak Usama ya.
Bisa mendengar suara saya ya Pak ya?
Pak Usamah, kalau misalnya Bapak melihat Munajat 212 pada malam hari ini,
Dari kacamata Bapak, seberapa penting atau seberapa atau bagaimana?
Diadakannya acara ini bisa mempengaruhi gerakan umat muslim sebenarnya di negara ini?
Ya, kalau kita dengarkan penjelasan dari Kang Asep Saipuddin tadi,
Itu seluruhnya mulia tentunya ya.
Bermunajat untuk memohon pertolongan dari Allah Subhanahu wa taala.
Dalam rangka mengetuk pintu langit.
Itu secara konsepsi ya.
Rundown yang di.
Bikin oleh panitia.
Tetapi kalau kita lihat realitas di lapangan.
Dampaknya apa yang diharapkan ini nggak tercapai.
Karena kalau kita lihat dari laporan wartawan CNN barusan,
Justru yang hadir ini kan bukan ulama.
Tetapi lebih banyak para politisi.
Padahal munajat itu sendiri ada artinya sebuah komunikasi yang harus diarahkan ya.
Dari para peserta.
Untuk betul-betul fokus hati dan pikirannya.
Benar-benar seakan-akan berkomunikasi langsung dengan Allah Subhanahu wa taala.
Jadi kita memohon kepada Allah Subhanahu wa taala.
Bahwa di hadapan kita ada Allah.
Kita komunikasi langsung.
Tetapi kalau kita lihat yang hadir.
Tadi dilaporkan justru tokoh-tokoh politik ya.
Justru belum ditampakkan para ulamanya di mana.
Itu seharusnya kan ulama yang lebih ditonjolkan.
Apalagi Majelis Ulama Indonesia Jakarta.
Yang penyelenggaranya.
Pak Usama, kalau misalnya dari kacamata Bapak,
Dengan hadirnya tokoh-tokoh politik dalam acara Munajat 212 ini,
Ada pesan tertentu atau seperti apa yang Bapak tangkap?
Ya sebetulnya nggak ada masalah tokoh politik itu hadir.
Karena namanya munajat itu bisa pesertanya siapa pun ya.
Tetapi kalau lihat temanya yang disampaikan Habib Rizieq Shihab.
Dalam rangka mengetuk pintu langit.
Seharusnya lebih banyak ulama yang hadir di panggung.
Itu ya kan untuk memimpin munajat ini.
Sehingga para politisi sekedar menjadi peserta.
Tetapi ini yang tampak, yang menonjol aroma politiknya daripada munajatnya.
Apalagi kalau kita lihat di lapangan kondisinya setelah sholat maghrib, isya,
Ya kan, suasana kapan bermunajatnya?
Munajat ini kan butuh satu konsentrasi.
Tidak bisa kita munajat sekedar doa kanan kiri orang ribut.
Ini tapi komunikasi langsung dengan Allah Subhanahu wa.
Jadi kita
Harus fokus ya.
Sehingga saya melihat dengan munajat yang dilaksanakan di lapangan Monas malam ini.
Substansinya itu nggak tercapai.
Lebih kepada gerakan artifisial.
Lebih politis ya.
Kalau ingin munajat benar-benar seharusnya.
Teman-teman mengadakan di masjid ya.
Di berbagai daerah.
Sebagaimana saya sebagai Ketua Umum Majelis Munajat Indonesia Berkah.
Pada malam hari ini ada 600.

Ini saya ke Jabar ini.
Tadi dalam rangka bermunajat di masjid-masjid.
Dengan komunitas yang tidak besar jumlahnya, mungkin 15 sampai 20 orang ya.
Tetapi mereka fokus bermunajat mendoakan bangsa dan negara ini agar benar-benar selamat ya.
Menghadapi tahun politik ini, terutama Pilpres.
Oke, ada acara sendiri di Bandung, Jawa Barat ya Pak.
itu yang saya lihat ya
Saya potong dulu, Pak Usama.
Aroma politiknya lebih tinggi daripada aroma munajatnya gitu ya.
Oke, Pak Usama.
Bagaimana dengan tadi tanggapan dari Pak Usama gitu?
Kalau misalnya dari kacamata Mas Adi ngelihatnya.
Apakah memang acara Munajat 212 ini kehilangan fokus yang sudah dikatakan atau direncanakan awal?
Apa seperti apa?
Tapi kita bahas ya Mas Adi ya setelah jeda berikut ini.
Tetaplah bersama kami di layar Pemilu Terpercaya. Ya tadi.
Di Bandung, Jawa Barat.

Kebersamaan umat muslim di Indonesia khususnya.
Saya ke Kang Asep dulu deh sebelum ke Mas Adi ya.
Tudingan atau kata-kata dari Pak Usama tadi seperti apa ditanggapi?
Kalau menurut saya apa yang disampaikan oleh Pak Usamah ini tidak tepat.
Kenapa? Karena kalau kita memperhatikan terkait dengan situasi dan kondisi yang ada di tengah-tengah masyarakat.
Negara ini akan kuat ketika dua pihak itu bersatu dan bersinergi.
Siapa? Yaitu ulama dan umaro.
Nah, umaro itu adalah para negarawan, para politisi, para pejabat.
Nah, ketika misalkan MUI DKI Jakarta dan LDF menyelenggarakan kegiatan munajat.
Kemudian mengundang segenap masyarakat, segenap umat Islam yang hadir pada waktu di tempat itu ketika tidak hanya ulama.
Ada juga umaro, justru menurut saya itu adalah sesuatu hal yang positif.
Kenapa? Karena dengan hadirnya antara ulama dan umaro ini menunjukkan adanya satu kesamaan.
Pandangan di antara ulama dan umaro ini bahwa kita berkomitmen untuk memperbaiki negara ini.
Lalu kaitan dengan tempat.
Nah, terakhir saya dengan tempat.
Tempat kenapa di masjid? Jadi begini, berkaitan dengan masalah tempat. Kenapa bukan di masjid ya?
Tempat itu kegiatan yang sifatnya seperti munajat, istighosah, itu tempatnya bisa di masjid, bisa di lapangan, bisa di tempat terbuka.
Ini kaitannya dengan kapasitas tempat.
Nah, yang hadir pada acara ini diperkirakan itu bisa ratusan ribu bahkan bisa jadi jutaan.
Nah, kalau di Istiqlal itu tidak muat.
Oleh karena itu kenapa diselenggarakan di Monas.
Nah, yang terpenting.
Bukan apakah kemudian di Monas atau di masjid, tetapi substansinya adalah orang-orang yang berkumpul di Monas hari ini dari berbagai daerah, dari 34 provinsi yang ada di Indonesia, dari perwakilan 616 kabupaten kota yang ada di Indonesia, dari berbagai strata masyarakat, ada ulama, ada umaro, dengan latar belakang yang berbeda-beda, dengan partai yang berbeda-beda, dengan ormas yang berbeda-beda, dengan harokah yang berbeda-beda, punya satu kesamaan pandangan.
Umat Islam harus bersatu, kita harus bekerja, kita harus berikhtiar, kita pun harus berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala dengan satu harapan Indonesia ke depan menjadi lebih baik.
Oke, Mas Adi, benar nggak Umaro dan ulama harus sinergi untuk demi mencapai tujuan berbangsa dan bernegara?
Ya, saya kira setuju soal itu, Fani.
Terkait dengan munajat 212 hari ini di Monas, ada dua hal yang ingin saya komentari.
Pertama dari segi konteks, ini konteksnya adalah Pilpres 2019.
Jadi hal-hal yang sifatnya mobilisasi.
Orang jumlahnya banyak, ini dikapitalisasi sebagai bagian dari interest politik di 2019 yang akan datang.
Wajar.
Jadi wajar wajar saja tafsir politik itu.
Tapi Ustadz Usama, bahwa politik itu kan bermakna jamaah. Politik itu cukup luas.
Hari ini munajat itu adalah sebagai politik kebangsaan, di mana suasana politik batin keindonesiaan ini bisa dirawat dengan baik.
Ulama, umaro, ustadz, dan seluruh aktor politik harus berkumpul dan berdoa bersama.
Bahwa hajatan 5 tahunan kita itu berlangsung damai, aman, dan semacamnya.
Sehingga lahir pemimpin pemimpin yang disesuaikan oleh umat.
Jadi politik itu bukan hanya soal coblos mencoblos, politik itu bukan hanya soal Prabowo dan Jokowi.
Tapi politik itu adalah satu doa besar di mana hajatan besar ini harus dinikmati oleh banyak orang.
Harus dihindari dari bentrokan bentrokan yang itu justru merugikan kita bersama.
Itu yang pertama.
walaupun untuk tahun politik ini tidak ada ada gak ketakutan gitu adanya acara

Ini menjadi sebuah epitom untuk polarisasi dari umat tertentu atau bagaimana dikendarai oleh kepentingan politik seperti itu?
Yang kedua itu yang ingin saya komentari.
Kalau melihat aktornya, 212 ini memang tidak dipungkiri.
Dia sudah menjadi salah satu blok kekuatan politik tertentu.
Jadi 212 ini adalah satu domain politik yang selama ini memang selalu dihadap hadapkan dengan pemerintah.
pak jokowi kan begitu

Garis demarkasi yang ingin ditarik oleh.

Perjuangan umat Islam yang selama ini memang agak kurang tertampung di kubu pemerintah kan begitu.
Karena ormas-ormas yang.
Kekecewaan atas pemerintah kemudian menjadi sebuah.
Kalau kekecewaan mungkin agak berlebihan.
Tapi adalah satu garis yang ingin ditegaskan bahwa pemerintah saat ini agak kurang bersahabatlah dengan ulama dan ustadz.
Kan itu yang sering didengungkan, yang sering kita tampilkan di banyak tempat.
Sebab itu menurut saya kalau melihat aktornya seperti Ustadz Asep, ada Pak Zulhas, dan aktivis 212.
Ini jelas pesan politiknya.
Sekalipun ini doa kebangsaan politik, bahwa aktor politik ini memang kecenderungannya tidak sehati dengan petahana saat ini.
Tapi sebagai sebuah doa siapa saja boleh.
Besok PKB, PAN, silahkan berdoa untuk kebaikan bangsa Indonesia ini.
Tidak boleh hoax, tidak boleh fitnah gitu ya.
Pak Usama tadi barusan mendengarkan pernyataan atau pernyataan.

Juga Pak Asep. Ini.
Adalah sebuah gerakan adanya ketidakpuasan kepada pemerintah.
Tanggapan dari Pak Usama seperti apa?
Ya, jadi begini ya.
Ini kan ada dua momentum.
Pertama 21 Desember yang selalu dikaitkan dengan reuni agung itu ya, reuni.
Yang kedua 21 Februari.
Ini sebuah momentum momentum politik.
Yang dimanfaatkan oleh Persaudaraan Alumni 212.
Tetapi tahun ini diarahkan agar pelaksananya adalah Majelis Ulama Indonesia dengan.
Tadi dengan front ya FPI.
Tetapi sebetulnya pelakunya tetap 212.
Sebagian teman-teman itu sebagian besar ada di 212.
Sesungguhnya apa yang dikerjakan pada malam ini jauh lebih bagus dari tahun-tahun sebelumnya.
Itu bermunajat.
Ya, untuk momentum politik 212.
Ini bermunajat kepada Allah Subhanahu wa taala.
Ini positif-positif saja daripada sekedar reuni agung, kumpul-kumpul, tidak ada yang dilakukan di situ.
Hanya orasi-orasi, kemudian bubar.
Nah, ini kan kita lihat dari sore tadi ada kegiatan sholat, ada isya, kemudian ada zikir dan seterusnya.
Hanya saja yang saya kritisi, momentum yang digunakan pada malam hari ini kurang fokus.
Tidak membuat substansi dari munajat itu bisa tercapai.
Padahal konsepnya bagus, tetapi realitas dalam pelaksanaannya yang mungkin karena bobot aroma politiknya lebih tinggi daripada substansi munajat itu sendiri, maka terjadi bias.
Apa saja yang menurut Pak
Aroma politiknya. Sama membuat gerakan ini tidak fokus atau acaranya tidak fokus. Baru saja juga para pengamat, misalnya Mas Adi misalnya mengatakan ini.
Sebetulnya bentuk ekspresi daripada ketidakpuasan teman-teman ini terhadap pemerintahan.
Sesungguhnya ini juga sah-sah saja. Kalau saya lihat.
Kan malam ini kan sebuah momentum yang dimanfaatkan untuk memberikan message kepada pemerintah bahwa pihak oposisi bahwa 212 ini masih eksis.
Masih eksis, jadi minta perhatian gitu.
Masih eksis dengan memanfaatkan momentum 21 Februari ini dalam bentuk bermunajat.
Sebetulnya message itu yang ingin disampaikan menjelang pesta politik 5 tahunan tanggal 17 April.
Dengan eksistensi ini mereka ingin menyampaikan message bahwa masih ada kekuatan oposisi yang terbangun dengan memanfaatkan kekuatan umat ini untuk memberikan dukungan kepada salah satu paslon.
Kepada satu paslon.
Oleh sebab itu saya melihat munajat ini hanya sebuah kemasan saja.
Yang saya katakan ini gerakan artifisial, bukan gerakan substansi.
Pak Usama, saya harus potong dulu, Pak. Kita
Kita lihat tanggapan dari Pak.

Ini adalah gerakan untuk mencari perhatian.
Pertama harus saya jelaskan kembali.
Bahwasanya 212 itu tanggal 2 Desember.
Bukan 21 Desember.
Kenapa ada 212?
Karena pada waktu itu ada bentuk penistaan agama, penodaan agama, penistaan Al-Quran yang dilakukan oleh Gubernur Jakarta pada waktu itu Ahok.
Kemudian umat Islam berkumpul di Monas meminta agar penista agama itu dihukum.
Itu 2 Desember 2000.
Selanjutnya kemudian momentum 212 itu ternyata menimbulkan banyak hikmah.
Di mana umat Islam dari berbagai latar belakang, dari berbagai daerah berkumpul silah ukhuwah, kemudian bersinergi.
Ini kan suatu kegiatan yang positif.
Kemudian momentum itu ada reuni.
Reuni itu biasa saja.
Ketika ada momentum, ada reuni setiap tahun kan reuni itu.
Kemudian ada reuni 1 2017, ada reuni 2.
Nah, saya terkaitkan dengan tadi pernyataan Pak Usama.
Ini menjadi lebih baik. Sebetulnya ini pernyataan tidak tepat.
Kenapa saya katakan tidak tepat?
Ini hal yang berbeda.
Kalau 2 Desember itu reuni.
Kalau ini nggak ada kaitan dengan reuni.
Lalu kemudian kenapa kegiatannya ini melihat?
Karena munajat itu kenapa harus dilakukan?
Kita kan paham, kita sadar sekarang ini negara ini, bangsa ini sedang berbagai macam persoalan.
Kita tahulah negara ini sekarang sedang ada banyak persoalan.
Lalu kemudian bagaimana menyelesaikannya?
Kita tidak hanya berikhtiar secara fisik, tapi juga kita harus mengetuk pintu langit.
Untuk berdoa kepada Allah Subhanahu wa.
Nah, ini adalah sebuah ikhtiar yang dilakukan oleh para alim ulama untuk memperbaiki negara ini.
Lalu kemudian timbul tidak fokus.
Kalau saya justru terbalik.
Bagaimana tidak fokus orang di tempat terbuka tadi dilihat di TV.
Di Monas, cuaca cukup hujan, kemudian di tempat terbuka, kedinginan, orang bisa bertahan.
Sholat berjamaah, kemudian berzikir, bersolawat.
Itu menunjukkan ada iktikad, ada fokus, ada keinginan yang luar biasa.
Kalau tidak ada niat yang begitu kuat, tidak mungkin orang bertahan ada di Monas.
Untuk datang bersama ratusan ribu orang, apalagi dari Jawa Barat, dari Sumatera, dari Banten dengan ongkos sendiri.
Dengan biaya sendiri, ada yang naik kereta, ada yang naik motor, ada yang naik bis.
Saya tadi dari Bandung ada kawan kita, dia naik motor.
Naik motor, naik kereta, uang sendiri, dan saya menyaksikan langsung.
Tidak mungkin orang sampai militan seperti itu.
Kalau ada niat yang sangat baik.
Oleh karena itu saya katakan pada ini bahwasanya acara 212 ini adalah salah satu bentuk ikhtiar.
Yang dilakukan oleh umat Islam Indonesia untuk memperbaiki negara ini ke depan menjadi lebih baik.
Acara ikhtiar ini Mas Adi, kalau menurut Mas Adi mempunyai efek seperti apa sih, terutama untuk jelang Pilpres 2019 gitu dalam pesta politik kali ini?
Sekali dayung dua pulau terlampaui.
Satu sisi ingin berdoa untuk kebaikan bangsa yang sedang banyak masalah.
Kata Kang Asep.
Tapi on the other hand, Fani, ini tidak bisa kita pungkiri.
Ini adalah satu ajang konsolidasi politik teman teman aktivis 212 yang memang punya suasana hati yang berbeda.
Tentu dengan penguasa Pak Jokowi dan pemerintah.
Sebab itu ini adalah bagian dari merawat stamina dan ingatan publik.
Bahwa 212 ini adalah satu domain politik yang kuat gitu ya.
Pernah meluluh lantakan kekuatan di DKI Jakarta.
oke jadi bukan sekedar gerakan moral atau gerakan politik
mengalahkan pak ho
Gerakan dengan ideologi agama, tapi juga menjadi gerakan yang punya kekuatan politik.
Betul kan jelas.
Pa 212 sudah mendukung PAN.
Pan afiliasinya kepada Pak Prabowo.
Artinya ini tidak bisa ditutup tutupi.
Bahwa gerakan 212, suasana hatinya itu tidak ke Pak Jokowi dan lebih ke Prabowo.
Dan ini sehari dua hari kita menjelaskan sudah.
Bahwa sudah mendukung Pak.
Jadi begitu Ustadz.
Dari hal itu tidak ada yang salah dalam politik itu.
Selama ini harus sesuai dengan koridor politik.
Banyak kok bauran.
Bauran konsolidasi politik itu yang itu diawali dengan doa bersama.
Dengan istighosah dan seterusnya.
Everything itu bisa dilakukan.
Kita akan bahas mengenai dukungan kepada parpol tertentu tersebut ya Mas Adit.
Mohon maaf saya harus potong karena kita harus jeda dulu.
Tetap bersama kami di layar Pemilu Terpercaya.
tunggu dulu ya
Kalau melihat siapa yang hadir di acara Munajat 212 malam hari ini, tadi kita sempat melihat di monitor ya.
Ada Ketua Umum PAN Zulkifli Hasan.
Nah, ini menjadi sebuah pertanyaan yang menarik nih untuk Pak Asep khususnya.
Yang diundang kebetulan Ketua Umum PAN.
Kenapa sih saat
Dan kita kalau misalnya mau mendengar gitu.
Ada pernyataan dari Slamet Ma'arif terkait dengan dukungan dari partai politik tertentu kepada PA 212.
Partai Amanat Nasional itu juga membela ulama, membela umat dan berbasis masa Islam.
Sehingga kita menginginkan waktu yang tinggal tersisa yang dekat ini untuk komitmen bersama bagaimana menjaga kondusivitas bangsa dan negara.
Menjaga kedamaian, menjaga keamanan, kita bersama-sama menjadikan pemilu April nanti pemilu yang damai.
Dengan satu keinginan bersama untuk saling menguatkan partai Islam dan partai berbasis Muslim.
Itu yang terpenting bahwa kita ingin pemilu damai dengan sebuah target kita menguatkan partai Islam dan partai berbasis Islam di parlemen nanti.
Ini yang insya Allah akan kita sama-sama perjuangkan dalam rangka menjunjung pemilu yang damai, yang aman.
Iya, terbalik ya Pak ya.
Dukungan dari PA 212 kepada Partai Amanat Nasional atau PAN.
Yang jadi pertanyaan saya kenapa PAN, Pak?
Ada partai-partai Islam yang lainnya yang juga turut serta dalam Pilpres dan juga Pemilu 2019 ini?
Jadi PA 212 itu patsun politiknya bukan kepada partai politik tertentu.
Tetapi patsun politiknya kepada ulama.
Nah, ulama yang menjadi panutan atau imam daripada PA 212 adalah Habib Rizieq bin Hussein Shihab.
Nah, Habib Rizieq bin Hussein Shihab itu kemudian.
Menyampaikan pesan kepada segenap alumni 212 untuk mendukung partai politik yang berkomitmen bersama ulama untuk memperbaiki negara ini.
Maka kemudian pada waktu beberapa waktu yang lalu kan ada ijtima ulama.
Nah, di Ijtima Ulama itu ada beberapa partai politik yang bekerja sama dengan para ulama.
Yaitu adalah ada Partai Keadilan Sejahtera, ada Partai Amanat Nasional, kemudian ada Partai Berkarya, ada Partai Gerindra.
Jadi PA 212 itu mensupport semua partai politik yang berpatsun kepada Ijtima Ulama.
Jadi mendukung PAN iya.
Mendukung PKS iya.
Mendukung PAN, mendukung Partai Berkarya, iya.
Mendukung Partai Gerindra iya.
Bagi PA 212, partai boleh berbeda, ukhuwah tetap terjaga.
Tapi yang datang pada acara malam hari ini cuma ketua umum PAN?
Itu kan yang dilihat di media, yang dimunculkan oleh media.
Kan coba teliti lebih lanjut lagi.
Dan PA 212 itu juga.
Menjalin komunikasi dengan PKS, dengan Partai Berkarya.
Hanya mungkin yang dipublikasi oleh media hanya partai tertentu.
Di PA 212, partai boleh berbeda, ukhuwah tetap terjaga.
Apa pun partainya silahkan.
Sepanjang partai tersebut bersama-sama dengan ulama dan patsun kepada Habib Rizieq bin Hussein Shihab.
Jadi kalau saya ditanya, apakah PA 212 mendukung PAN?
Apakah P212 mendukung PKS?
Apakah PA 212 mendukung Gerindra?
Apakah PA 212 mendukung Partai Berkarya?
Kami PA 212, PKS, PAN, Gerindra, dan Partai Berkarya adalah partai-partai politik yang siap bekerjasama dengan ulama untuk memperbaiki negara ini.
Pak Usama, dukungan kepada parpol ini kalau dari kacamata Bapak seperti apa?
Ya, saya kira ini bukan sesuatu berita ya yang disampaikan Ustadz Slamet Ma'arif, yang disampaikan Kang Asep tadi.
Bukan satu berita ya.
Ini kan sudah sesuatu yang lama.
Kita tahu sejak awal start ya, Rakornas 212 itu beberapa bulan lalu sudah mengarahkan para anggota PA 212 itu untuk memberikan dukungan kepada partai-partai yang bergabung dengan Ijtima Ulama ya.
Itu yaitu PKS, PAN, kemudian Gerindra dan PBB.
Terakhir PBB didiskualifikasi ya.
Termasuk oleh Habib Rizieq Shihab.
Ya, hampir semua caleg.
Kalau kita lihat sebetulnya dari organisasi Habib Rizieq sendiri, yaitu Front Pembela Islam.
Sebenarnya pada awalnya seluruhnya itu caleg-calegnya berada di Partai Bulan Bintang.
Tapi karena ada perubahan arus politik di PBB, Pak Yusril Ihza menjadi pengacara dari Pak Jokowi.
Kemudian dari pimpinan FPI mengumumkan agar seluruh caleg PBB menarik, caleg FPI yang di PBB menarik diri.
Maka pada malam hari ini kita lihat memang tampaknya yang fokus untuk dimenangkan adalah Partai Amanat Nasional.
Jadi saya tidak yakin juga dengan apa yang disampaikan Kang Asep Saifuddin tadi, bahwa ini menjaga ukhuwah semua.
Tetapi memang ada upaya untuk menyelamatkan Partai Amanat Nasional dari parliament threshold ya.
Karena kalau kita lihat dari hasil survei berbagai lembaga survei nasional.
Memang sangat mengkhawatirkan untuk bisa lolos parliamentary threshold.
Oleh sebab itu, saya pikir tepat kalau PA 212 mengarahkan dukungannya kepada Partai Amanat Nasional.
Dalam rangka untuk menopang partai ini agar bisa lolos parliamentary threshold.
Sehingga memang kalau saya lihat strateginya ya harus ditinggalkan partai-partai lain.
Yaitu PKS, Gerindra saya kira sudah dengan suara nasionalis Kristiani sudah cukup kuat ya.
Dan juga nasionalis sekuler sudah cukup kuat.
Oleh sebab itu yang perlu.
Topang adalah Partai Amanat Nasional oleh PA2.
Saya kira itu tepat untuk menyelamatkan Partai Amanat Nasional.
Jadi nggak perlu juga partai-partai koalisi yang ada di sini untuk.
Artinya cemburu ya dengan sikap yang disampaikan Ustadz Slamet Ma'arif tadi.
Kan jelas Ustadz Slamet Ma'arif tidak mengatakan kepada seluruh partai dukungannya.
Tetapi hanya kepada Partai Amanat Nasional.
Saya kira itu satu strategi siasat untuk menyelamatkan PAN lolos dari parliamentary threshold.
Saya belum sempat ke Mas Adi sebentar ya, Mas Adi.
Pak Usama, saya ke Mas Adi dulu ya Pak.
Mas Adi, ini adalah kalau tadi katanya Pak Usama yang saya tangkap adalah ini adalah sebuah bentuk kerjasama.
Antara Munajat 212 atau dari PA 212 terhadap parpol tertentu.
Seperti apa, Mas?
Saya kira sah sah saja, tapi memang sejak awal 212 ini kan semacam organisasi ad hoc dari berbagai ormas Islam.
Yang mencoba untuk melakukan satu perlawanan dengan satu framing issue.
Yaitu konsolidasi umat Islam, menyatukan umat Islam.
Dan menegakkan umat Islam.
Dalam teori dan perspektif gerakan sosial, fenomena 212 ini disebut sebagai new social movement.
Gerakan sosial baru.

Ini sebenarnya sering terjadi.
Kalau new social movement itu adalah gerakan sosial politik baru yang didasarkan pada isu isu yang spontanitas.
Kalau gerakan sosial lama itu kan pasti buruh versus pabrik, kaya dan miskin.
Baru terjadi sebuah perubahan dan gerakan gerakan yang cukup besar.
New social movement itu mengandaikan satu gerakan sosial.
Yang itu isunya timbul bisa kapan saja, bisa hari ini dan besok.
Dan itu mengkristal menjadi satu gerakan politik yang cukup luar biasa.
Pilihannya adalah apakah menjadi bagian dari pemerintah atau dia menjadi lawan dari pemerintah.
Nah, satu hal yang perlu ditegaskan.
Fenomena 212 ini kenapa saya sebut sebagai new social movement.
Karena ada satu framing issue.
Isu yang sengaja dikemas untuk melakukan aksentuasi kepentingan politiknya.
Kepentingan umat Islam yang harus diperjuangkan.
Memperjuangkan ulama dan semacamnya.
Waktu di Pilkada Jakarta jelas melawan penista agama.
Nah, untuk Pilpres 2019 tone nya sama, Ustadz.
Yaitu mengakomodasi kepentingan umat Islam, membela ulama, dan begitu.
Apa yang kemudian dilihat dari konteks perjuangan 212 adalah ketika 212 ini melabuhkan pilihan politiknya secara formal.
Kepada Partai Amanat Nasional.
Dan ini juga tidak bisa dipungkiri, Fani, bahwa saya menduga ini karena ada faktor Pak Amin Rais juga.
Menjadi elit di pa.
Dengan ada kerjasama yang bisa meningkatkan masalah elektoral gitu terhadap parpol tertentu seperti apa?
Nah, kalau ini tidak di maintain dengan baik dukungan secara resmi terhadap Partai Amanat Nasional.
Saya khawatir masa 212 yang dulu memang banyak irisannya dari PKB, maksud saya dari PBB ataupun dari PKS.
Bisa saja ke depan gerakannya tidak terlampau solid.
Sebab itu ketika 212 mendukung PAN, besok harus ada dukungan kepada PKS, kepada PBB dan seterusnya.
Konsolidasi kekuatan kekuatan umat yang selama ini memang bermuara di 112.
Karena kita tahu bahwa 212 ini kekuatan politiknya, supply masanya itu bukan hanya dari PAN.
Tapi hampir dari semua partai politik yang sejauh ini itu menjadi suatu hal yang kompetitornya Pak Jokowi gitu.
Pak Asep, kalau misalnya tadi katanya Mas Adi ini harusnya ada dukungan elektoral.
Kemudian juga pernyataan-pernyataan yang harusnya dimaksudkan atau ditujukan kepada parpol-parpol yang lebih luas.
Sesuai dengan tujuan utama.
Gimana Pak Asep, ini kenapa PAN yang menjadi sorotan utama?
Enggak, sebetulnya bukan PAN yang menjadi sorotan utama.
Jadi Pak Usama dan media yang memframing seolah-olah PA212 itu ke PAN.
Ini perlu diketahui, sebelum silaturahim dengan PAN, PA212 itu sudah silaturahim dengan PKS.
Kemudian kalau mau tahu, hari ini PKS, Presiden PKS itu menyebarkan WA, via WA.
Seruan taklimat kepada segenap kader PKS untuk datang ke acara.
Munajat 212.
Nah, artinya kalau misalkan dalam pandangan PKS bahwa ini adalah untuk kepentingan PAN.
Nggak akan mungkin melakukan hal yang seperti itu.
Yang jelas bahwa kami dari 212 sudah sangat paham, saling memahami antar partai politik.
Bahwa di sini kita justru merajut ukhuwah partai-partai tersebut.
Jadi bagi kami PA 212 itu kan hanya orang yang berasumsi dan membuat penilaian.
Padahal bagi PA 212, PAN adalah partai kita, PKS adalah partai kita.
Partai Berkarya adalah partai kita, Gerindra adalah partai kita.
Kita akan support keempat partai ini. Kenapa?
Karena mereka siap bersinergi dengan para ulama, mereka siap di bawah komando Habib Rizieq.
Jadi patsun kami bukan kepada PAN, bukan kepada PKS, bukan kepada Gerindra.
Bukan kepada Partai Berkarya, tetapi kepada Habib Rizieq bin Hussein Shihab.
Oke, Pak Usama, tanggapan terakhir Pak terkait dengan tanggapan dari pernyataan dari Pak Asep tadi.
Ya, kalau Kang Asep sebagai Wakil Ketua Umum PA 212 wajib mengatakan itu.
Menjalin uhuah ya antar partai politik yang ada.
Tetapi kita kan tadi lihat rekaman dari Ustadz Slamet Ma'arif dengan.
Yang langsung menyatakan bahwa dukungan PA212 kepada Partai Amanat Nasional.
Ini kan ditangkap langsung oleh grassroots ini.
Message ini langsung ditangkap oleh grassroots.
Sehingga memang sangat mungkin nanti terjadi kompetisi.
Kita kompetisi yang kuat antara PAN dengan PKS di tingkat grassroots.
Karena tentu pimpinan PAN, apalagi Pak Amin Rais ya sebagai salah satu penasehat di PA 212.
Bahkan ketua penasehat, dan juga dia sebagai ketua, sebagai senior di PAN.
Tentu ingin menyelamatkan partainya juga.
Sehingga sangat wajar.
Kalau Pak Amin Rais mengarahkan 212 itu untuk mendukung PAN penuh.
Sehingga memang PKS jangan banyak berharap lah untuk suara dari 212 ini.
Dengan adanya instruksi Ustaz Slamet Ma'arif ya yang diekspos pada malam hari ini.
Sehingga memang akan, saya kira masa pendukung PA 212 ini akan lebih banyak lari ke Partai Amanat Nasional nantinya.
Dan ini sebuah strategi yang jitu juga saya pikir.
Karena kalau tidak, Partai Amanat Nasional ini bisa tidak lolos parliamentary threshold.
Kalau menurut survei ya, lembaga-lembaga survei.
Jadi ini kan ada upaya untuk penyelamatan.
Karena hubungan Habib Rizieq Shihab dengan Ketua Dewan Syuro PKS dan dengan Ketua Dewan Penasihat PAN, Profesor Amien Rais ini kan amat sangat dekat juga ya. Pak Usama.
Jadi ini tentu lobby-lobby khusus lah.
Saya kira itu tanggapan saya buat Pak Kang Asep ya, Saifuddin.
Baik, Pak Usama, terima kasih.
Dengan berakhirnya tadi pernyataan terakhir dari Pak Usama Hisyam di Bandung, Jawa Barat.
Kita juga harus terpaksa menyudahi dulu dialog kita pada malam hari ini.
Masih ada waktu 1 jam ya sampai dengan.
212, Pak Asep juga nanti mau nyusul ya Pak ya ke Silang Monas ya.
Terima kasih atas waktunya pada malam hari ini.
Pak Asep dan juga Mas Adi Prayitno. Tetaplah bersama kami di layar Pemilu Terpercaya.
Kami masih akan kembali sesaat lagi.